Sementara itu di lain pihak, Jaksa Penuntut Umum Ardito Mawardi mengomentari perbandingan dua barang bukti terkait keberadaan sianida di tubuh Mirna Salihin.
Menurut Ardito, perbedaan data dari barang bukti 4 dan barang bukti 5 tidak bisa dibandingkan.
Barang bukti 4 adalah tidak adanya sianida pada cairan lambung Mirna yang diambil 70 menit setelah korban meninggal.
Sedangkan barang bukti 5 adalah ditemukannya sianida 0,2 mg 3 hari pasca Mirna meninggal.
Menurut jaksa, perbedaan barang bukti tidak bisa dibandingkan, apalagi sifat sianida yang mudah menguap.
Prinsipnya yang harus diperhatikan juga bahwa penelitian atau pemeriksaan terhadap barang bukti itu tidak bisa disamakan.
Karena kondisi dari barang bukti itu juga tidak sama.
Di mana kondisi barang bukti yang terhadap BP4 itu hanya sedikit.
Menurut keterangan sedikit ini relatif ya, tapi menurut keterangan dari Dr. Nur Samran.
Yang ahli yang kemarin sudah dilakukan pemeriksaan bahwa beliau merasa 0,1 ml itu tidak cukup untuk dilakukan pemeriksaan terhadap ada atau tidaknya sianida.